Yakni telur, tempe, tahu, dan daging saja.
Suhu tubuh yang terlampau tinggi dan tak kunjung turun.
Pertama ada taman yang lokasinya ada di depan rumah atau bisa disebut dengan front yard.
Kalau sedikit kita bicara mengenai perekonomian Amerika Serikat, ini beberapa data cukup positif dan menarik ya Pak.